Hewan-hewan di kamp pengungsi Jenin tidak luput dari dampak serangan Israel selama 48 jam di kamp Jenin tepi barat.
Serangan ini disebut sebagai salah satu operasi militer terbesar di wilayah pendudukan Tepi Barat selama bertahun-tahun.
2 hari pertempuran senjata dan ledakan memakan korban di kamp tersebut dan hewan-hewan juga menjadi korban.
Baik hewan ternak yang menjadi sumber penghasilan atau hewan peliharaan.
عشان إذا ضلت بتموت. طب هاي بس.
مين؟ ميسي. شو اسمها؟
ini adalah korban
In de toer.
jadi kamu sedang menyesal atau tidak
saya sedang menyesal
karena saya sedang menyesal

dan kita tidak bisa menangani
jadi korban tersebut terkena penyakit
على شو؟ عبود.
من كتر.
الضربات والهاي يتأثر.
الصوص.

Penduduk mengatakan banyak hewan yang terbunuh atau terluka baik akibat penargetan langsung ataupun akibat ledakan.
Sementara beberapa lainnya mati karena ketidakmampuan pemiliknya untuk memberikan perawatan yang layak selama pertempuran berlangsung.
Seorang penduduk kamp, Ria Torokwan, mengatakan bahwa 11 dombanya terbunuh dalam penyerbuan tersebut.
خلوا شيء، حرقوا الشجر، حرقوا كل شيء، حرقوا البنات، حرقوا طعمتهم، طخوهم.
Operasi tersebut menurut Israel bertujuan untuk menghancurkan infrastruktur dan senjata milik militan di kamp pengungsi Jenin.
Berbagai serangan diluncurkan dengan serangan pesawat tak berawak dan lebih dari 1.000 tentara dikerahkan.
Orang Palestina, sebagian besar dari mereka adalah milisi dan satu tentara Israel tewas dalam penyerbuan ini.